Gue selalu mandang lo buruk, Mike.
Padahal selama ini lo selalu baik sama gue.
Bahkan setelah gue terus-terusan marah sama lo.
Lo tetap ngelakuin banyak hal buat gue.
Jadi bagaimana permintaan saya, Ibu Mila?
Gak tau, coba aja buka IG.
Lo lihat ya, 1 jam dari sekarang.
Gue pastiin gue bakal bikin lo nyesel seumur hidup karena ulah lo kayak gitu.
Jangan-jangan ini yang dibilang Arin tadi.
Ariel.
Berulang kali saya sudah cek penawaran Anda.
belum pedagang tilt
Saya cocok dengan benefit yang akan saya dan perusahaan saya dapatkan.
Tapi kenapa, Bu?
Kalau memang masih ada yang perlu kita diskusikan lebih lanjut.
Kami senang sekali untuk bisa membantu mencari solusi yang terbaik.
Sampai kerjasama ini kita bisa terlaksana.
But saya masih ragu.
Karena yang menghandle semua ini adalah Ibu Mila.
Beliau pernah mengecewakan saya.
Dia telah gagal mendidik anaknya dan membuat anak saya bermasalah di sekolah.
Memang ini tidak berkaitan dengan pekerjaan, tapi itu mempengaruhi tingkat kepercayaan saya.
Ya kan, Pak?
Apa yang harus saya lakukan supaya ibu percaya pekerjaan ini dihandle sama saya semua?
Saya yakin ibu tidak akan melihat dan menghiraukan track record saya selama ada di perusahaan ini.
Katakan saja, Bu, apa yang harus saya lakukan.
Kalau Ibu Mila bertanya.
Guys, kalian semua buka Instagram terus liat live-nya Arin.
Saya memang memiliki cara tersendiri.
Untuk memastikan dan membuat saya yakin bisa bekerja sama lagi dengan orang yang memiliki riwayat buruk terhadap keluarga saya.
Saya akan lakukan apa aja, Bu.
Seperti yang ibu minta.
kamu masih mau mulut eh
nah bahagia tapi
Oh, ini tidak bisa begini nih.
Berlebihan banget gak sih?
Iya embere, bahaya ini kalau begini.
Semua yang terjadi sama ibu ini karena El.
El cuma bisa jadi beban dan nyusahin ibu.
Gue emang bener-bener anak gak guna.
Gak bisa bahagiain ibu.
El akan tanggung jawab, Bu.
El akan bantu ibu beresin semuanya.
Melihat ibu diperlakukan seperti itu.
Lepasin gue.
Kasih tahu aku kamu mau ke mana.
Aku gak akan biarin kamu pergi sendirian.
Dengan keadaan kamu yang kayak gini.
Nih, gak urusan sama lo.
mending lo pergi
justru karena aku tau
aku gak akan biarin kamu pergi sendirian
Makanya aku tahan kamu, Neng.
Kali ini dengerin aku.
Kamu tenangin diri kamu.
Dan kamu kasih tahu aku mau ke mana.
Baik sama gue.
Gue juga gak mau baik sama lo, tau gak sih?
Jauhin gue dong, Mike, please banget.
Sekarang bukan waktu yang tepat.
Untuk kita bahas permasalahan ini.
Ya lo mau bawa gue ke mana?
Udah ikut aja.
Ya jawab dulu, mau bawa gue ke mana?
Asal kamu tahu ya.
Aku juga gak rela ada orang yang ngerendahin ibu kamu.
Jadi kita harus selamatin ibu kamu sekarang.
Lo tuh gak ada hubungannya sama nyokap gue.
Gak ada waktu untuk debat.
Masalah ibu kamu lebih penting dari kita.
Udah jangan nolak lagi.
Ibu kamu lebih penting.
Bukan karena lo jadi gak usah GR.
Aku juga tahu.
Mau ngebut banget, pegangan. Yang kencang. Hati-hati tapi.
Iya, hati-hati. Ini belokan, ntar dulu. Iya, Neng. Gue selalu mandang lo buruk, Mike.
Padahal selama ini lo selalu baik sama gue.
Bahkan setelah gue terus-terusan marah sama lo.
Lo tetap ngelakuin banyak hal buat gue.
Jadi bagaimana permintaan saya, Ibu Mila?
di daerah karena sudah senang